Terapi hiperbarik bukan sebuah metode pengobatan baru dalam dunia kedokteran.
Terapi oksigen ini sudah mulai dipraktekkan di dunia lebih dari 80 tahun lalu.
Lalu apa sebenarnya fungsi terapi hiperbarik dan amankah bagi manusia?
Di dalam ruang udara bertekanan tinggi lebih dari satu atmosfer absolut.
Mengapa terapi oksigen dibutuhkan?
Jaringan tubuh membutuhkan pasokan oksigen yang cukup untuk dapat berfungsi dengan baik.
Dengan adanya peningkatan oksigen dalam darah akan mengembalikan tingkat normal gas dalam darah.
Dan fungsi jaringan untuk mempercepat penyembuhan serta melawan infeksi.
Metode pengobatan ini mulai dikenal di dunia kedokteran sejak tahun 1930-an di Inggris.
Awalnya terapi ini digunakan untuk mengobati penyakit dekompresi akibat penyelaman.
Terapi hiperbarik.
Mengurangi resiko pengurangan tekanan udara yang terjadi akibat gelembung gas nitrogen.
Yang mulai terbentuk di paru-paru dan aliran darah ketika penyelam naik ke permukaan air.
Waktu itu kebetulan di dalam chamber ada 10 orang kalau nggak salah. Memang ada.
Itu untuk terapi sih, untuk terapis yang cacat-cacat.
Kita cuma masuk, terus mulai kita masuk ke kedalaman 5 meter, terus equalize di dalam seperti diving biasa, equalize di setiap turun kedalaman lagi 10 meter.
terus equalize di dalam seperti diving biasa equalize di setiap turun kedalaman lagi sepuluh meter kita equalize lagi
Hiperbarik digunakan sebagai terapi
Tambahan pada sejumlah penyakit.
Klinis maupun
Meningkatkan kebugaran.
Itu memang didesain supaya tekanan udaranya itu memang 3 kali lebih tinggi dibandingkan pada saat kita sehari-hari di luar ruangan seperti ini.
Fungsinya yang paling utama adalah untuk meningkatkan suplai oksigen ke dalam sel-sel di seluruh tubuh kita.
Jadi kalau tekanannya 3 kali lebih tinggi dibandingkan di
Ruangan seperti ini.

seperti kita tahu semua sel yang ditutupi oksigen memang menutupi oksigen
Meski dinilai cukup aman, terapi ini juga bukan tanpa resiko.
Selain dapat menimbulkan efek negatif pada tubuh, ruangan juga rentan terhadap kecelakaan.
Oksigen murni dapat menyebabkan kebakaran jika ada percikan atau api yang membakar sumber bahan bakar.
Karena itu, berbagai benda seperti korek api atau perangkat bertenaga baterai harus dihindari.
Di ruang terapi oksigen hiperbarik.